Dan selanjutnya kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat di pasar spot pada perdagangan hari ini.
Bicara soal sentimen yang akan membayangi rupiah hari ini, yaitu aliran modal asing di pasar saham dan obligasi di emerging market.
Ini masih berpotensi untuk memberikan suplemen bagi mata uang Garuda ya, rupiah.
Peluang penguatan rupiah terhadap dolar ini terjadi akibat adanya sinyal dari Bank Sentral Amerika Serikat bahwa pertumbuhan ekonomi AS akan melambat pada tahun 2022 akibat inflasi yang tinggi dan adanya kebijakan pemotongan stimulus di AS atau tapering off.
Meski demikian, penguatan akan bersifat terbatas akibat minimnya sentimen dari dalam negeri.
Seperti kita lihat, rupiah dibuka di zona negatif pada pagi hari ini dan masih mata uang kita akan digerakkan dengan kelanjutan tensi antara Rusia dan Ukraina, tidak hanya rupiah juga tapi mayoritas mata uang di zona kawasan Asia.
Kita lihat selanjutnya bagaimana dengan indeks harga saham gabungan di 30 menit setelah pembukaan pasar sesi pertama hari ini.
Kemarin. Dan memang musim bagi-bagi dividen di Bursa Efek Indonesia ini menjadi salah satu sentimen positif bagi indeks harga saham gabungan.
Di tengah minimnya sentimen global bagi bursa saham regional.
Pasca Bank Sentral Amerika Serikat, The Fed, menaikkan bunga acuan sebesar 25 basis point.
Hal tersebut mendorong IHSG ada di zona konsolidasi wajar, betah di level psikologis 6.900-an.
Saham-saham blue chip sektor perbankan, telekomunikasi, dan kesehatan ini tercatat menjadi saham pilihan investor asing, net buy asing pada perdagangan Senin kemarin.
Ini mencapai 521,59 miliar rupiah.
Di tengah eskalasi konflik geopolitik yang terjadi antara Rusia Ukraina.
Beberapa indikator seperti peningkatan ekspor komoditas, peningkatan konsumsi rumah tangga, hingga investasi ini akan menjadi penopang ekonomi Indonesia di tahun